Kasian banget sih Fanny, hidupnya gak berdaya lagi.
Kalau begini nggak seru. Aku nggak bisa gangguin dia lagi.
Jatuh lagi.
Kak Fani, ternyata kakak selama ini baik-baik aja.
Ma, Mama kenapa kok batuk-batuk?
Aduh deh, gatel. Mungkin alergi udara.
Oh gitu. Ya udah Mama istirahat aja ya, Maya.
Gak bisa. Mama harus ke rumah Reno bawa soto ayam buat Afif.
Soalnya pembantu barunya nggak bisa bikin. Ya.
Mama, biar aku aja yang ngantar sotonya ke rumah Reno.
Mama istirahat aja ya. Aku kan gak mau sampai mama sakit.
Baik banget sih kamu. Ya udah kamu cepat antarkan.
Supaya nanti Afif makan malamnya pakai soto buatan mama ya.
Oke deh, Ma. Yaudah yuk, Mama istirahat ya.
sekarang kita liat
apa yang dia lakuin
apa yang dia lakuin
apa yang dia lakuin
Apa.
Yang akan terjadi sama Romeo dan Juliet yang ada di sana?
Bi, makanan untuk anak-anak udah siap?
Belum, Bu. Saya masih nyiapin makanan buat ibu sama bapak.
Nanti kalau ini udah selesai baru saya nyiapin makanan buat anak-anak ya, Bu.
Yaudah kalau gitu saya aja yang nerusin ya.
Iya deh, Bu. Maaf ya, Bu, kalau ngerepotin.
Bu Bella, saya nyiapin makanan ke meja makan dulu ya, Bu.
Nanti abis itu saya bantuin Bu Bella masak.
Jangan lari, eh.
Aduh, aduh. Papa tangkap nih, papa tangkap.
Oh, udah pinter ya lari.
Aktif banget sih anak mama sekarang ya. Udah pintar ya?
Tapi hati-hati kalau larinya.
Kamu nggak mau lari?
Aku bahagia. Ya nggak apa-apa, yang penting jangan lari dari kenyataan aja.
Masih ingat nggak permainan kita dulu yang terbang kayak
Syifa dan Afif terlihat bahagia sekali.
Ini yang sebenarnya mereka butuhkan selama ini.
Kak.
eh kak fani
eh kak fani
eh kak fani
Mengenai.
Kenapa Kak Fani ditinggalin sendirian?
Kak, Kak Fani aku tinggal sebentar ya.
Kamu berani ninggalin Kak Fani sendiri.
Tadi dia kenapa teriak ya?
Bella, kamu sini ikut aku.
Kamu itu apa-apaan, Bella? Hah?
Aku gak masalah Afif nolongin kamu, Bella.
Yang aku permasalahkan adalah Afif menelantarkan Kak Fani.
Kamu tahu tadi apa yang aku lihat di sana?
Kak Fani jatuh nggak berdaya di lantai.
Gak ada Afif di sana karena dia nolongin kamu.
Gimana perasaan aku, Bella?
Kak Fani itu kakak aku satu-satunya.
Dia keluarga aku satu-satunya yang tersisa.
Sekarang aku tanya, gimana perasaan Kak Fani kalau dia ngelihat Afif yang seharusnya ngerawat dia?
Malah mesra-mesraan sama kamu.
Sebenarnya apa tujuan kamu meminta Afif tinggal di sini?
Permisi. Selamat siang.
Itu kan suaranya Cynthia.
Mau apa dia ke sini?
Kalau ada dia pasti ada masalah.
Jangan ulangi itu.
Permisi. Selamat siang.
Itu kan suaranya Cynthia.
Mau apa dia ke sini?
Kalau ada dia pasti ada masalah.
Jangan ulangi itu.
Aku pindah ke sini untuk menghindari Cynthia.
Malah dia datang ke sini.
Kok sepi banget ya?
Aku kan ke sini mau nengokin Kak Fani.
Aku mau tahu kabarnya dia gimana, keadaannya dia gimana.
Kak Fani lagi istirahat, Cynthia.
Jadi sebaiknya kamu pulang.
Reno, aku gak akan ke sini kalau nggak disuruh sama Mama Sylvia.
Mama Sylvia itu mau mantunya agar cobain soto yang dia buat.
Biar aku yang bawa.
Itu HP siapa yang punya kamu kan?
Ya udah kamu angkat aja dulu teleponnya nanti.
Biar soto ini aku kasih ke Bella.
Biar dia bisa menghidangin soto ini.
Reno lagi kenapa ya?
Kayaknya dia lagi berantem deh sama Afif dan Bella.
Kebetulan Fanny lagi sendirian.
Ini kesempatan aku bikin dia meledak-ledak lagi.
Halo Kak Fani.
Kakak apa kabar?
Kak, aku ke sini bawain kakak foto loh.
Ini buat mertua kita.
Udah pasti enak banget.
Kakak mau?
Ya udah, aku siapin dulu ya, Kak.
Rani, ini udah aku siapin sotonya.
Kak, jangan diem aja dong, kan aku ngomong sama kakak.
Kak Fani, mau makan sotonya nggak?
Atau gini aja deh.
Kalau kakak nggak mau makan sotonya sekarang.
Aku taruh situ ya, Kak, ya.
Iya, terima kasih ya.
Tadi aku lihat ada Ibu Cynthia datang ke sini.
Itu bener di.
Iya bener, Pak.
Di mana dia sekarang?
Tadi sih saya lihat Non Cynthia masuk ke kamarnya Bu Fani, Pak.
Kamu gak salah lihat kan?
Bener kok, Pak. Tadi saya lihat sendiri.
Non Cynthia masuk ke kamarnya Bu Fani.
Cynthia nggak boleh nemenin Fanny.
Dia bisa bikin masalah lagi dan bikin keadaan Fanny makin memburuk.
Kasian banget sih Fanny.
Hidupnya nggak berdaya lagi.
Kalau begini nggak seru.
aku gak bisa tangguhin dia lagi
Pakai jatuh lagi.
Ternyata kakak selama ini baik-baik aja.
Kak, Afif datang.
aduh sekarang mendingan kakak sekarang
ayo berperan lagi cepet cepet
aduh kak fanny
ngapain kamu udah disini
Maafkan aku atas kejadian yang tadi.
Aku terpaksa meninggalkan kamu.
Karena tangan Bella terkena panci panas.
Aku refleks menolongnya.
Tapi aku gak bermaksud untuk menyakiti hati kamu.
Aku juga nggak tahu.
Kalau kursi roda kamu tiba-tiba.
Berjalan dan kamu jatuh.